Mas-mas pakai topi hidungnya pesek. Lah terus kenapa? Bisa aja itu keluarga yang bara.
Makanya kalau jalan tuh lihat-lihat.
Masa iya jatuh bisa sampai robek kayak gitu celananya?
Ini celananya robeknya udah dari dulu kok, Om.
Yaudah kalau gitu yuk jalan lagi yuk.
Jalan aja ya.
Gak usah manja.
Cowok nggak boleh manja ah.
Capek gua. Istirahat dulu dah.
Menurut lo dibeliin apa kagak ya?
Ya terserah situ lah.
yang baru mahal druk
yang baru mahal druk
Mahal, Bro.
Ya, kalau gitu beliin yang bekas aja. Gampang toh?
Bi kagak mau motor bekas.
Maunya motor baru.
Ya kalau gitu nggak usah beli yang bekas.
Beli yang baru, gampang toh?
Gue jadi bingung dah.
Lah terserah situ.
Lah situ bapaknya, bukan saya kok.
Kalau anak lo nih minta motor.
Ya ndak lah, Dek.
Si Bagas itu kan masih SD.
Gak boleh, Det.
Kalau itu gue juga tahu.
Det, Det, tunggu.
Alah, biasanya Mimin manggilnya juga Purna.
Itu yang salah.
Yang bener itu Purnomo.
Atau kalau enggak Mas Pur.
Pokoknya mau Purno kek mau Purnomo.
Yang jelas ini ada yang penting.
Situ kan tahu kan mbak-mbak itu yang usaha itu loh.
Itu anaknya diculik.
Kupinge nek kono.
Duduk dulu, Bu.
Ya, bentar ya, Bu.
Kamu mau gak?
Aku bilang kan aku pengen kurus.
Gado-gado tuh gak bikin gemuk.
Lagian kamu gak gemuk kok.
Dia itu sayuran, bagus buat diet.
Jadinya jatuh kan? Ah.
Mas, jangan ngalangin jalan dong.
itu musti susah
Kagak mau dijodoh-jodohin amanya.
Kalau gue yang jodohin, mau?
Lu kenapa sih?
Kayaknya sama si Emput kagak demen banget.
Benci, Bang. Cuma Udin kagak cinta. Udah dah, yang penting.
Ya, Pur. Hah? Lu jangan bercanda lo, gue lagi ada urusan penting nih. Udah dah, jangan bercandain gua, bercandain lo Tisna. Mau ke mana, Kang? Mau nyari Mbak Ratna.
Kata si Pur anaknya diculik.
Eh, Min, tadi si Pur nelpon, katanya anaknya Mbak Ratna jalan bareng mas-mas pakai topi hidungnya.
Pesek. Lah terus kenapa? Bisa aja itu keluarganya Mbak Ratna. Ya juga ya.
Aduh, masa lu gak percaya sama gue, Tis? Tadi gue ketemu polisi yang nyari penculik di kampung kita.
Ini katanya orangnya pakai topi, pakai jaket, terus hidungnya pesek. Udah lu buruan cari Ratna.
Gue mau buntutin penculiknya. Please, paham?
Min, kamu punya nomor teleponnya Mbak Ratna? Ada. Coba kamu telepon dia.
Mending Kang Tisna ke rumahnya aja dah.
Bener tuh, Din.
Lu dah. Ya.
Ngomongin amanya, Jak. Bilang amanya gua kagak bakalan mau balik kalau dijodohin ama Emput.
Apa jadi gua sih yang ketempuan? Udah, cepetan deh. Biar Udin cepetan minggat dari mari. Soalnya ntar
Jatah makan siang gue diambilin lagi. Udah cepetan. Udah. Eh, lu ngapain nyengir aja? Buruan.
Siang aku mau ke showroom motor. Mau beli motor? Iya. Emang udah punya SIM?
Belum sih. Belum punya SIM kok beli motor? Habis beli motor baru bikin.